Meningkatnya animo warga DKI Jakarta bersepeda di masa transisi.
Mendorong Pemprov DKI Jakarta melakukan uji coba penyediaan sepeda di tempat umum atau bike sharing.
Sebanyak 200 unit sepeda disediakan di 9 zona yang ditentukan.
Kesembilan lokasi tersebut adalah Stasiun Tanah Abang, pintu MRT Bundaran HI,
Halte bus Pelikan Crossing Bundaran HI sisi timur, halte bus Pelikan Crossing Bundaran HI sisi barat,
Depan Gedung Sinarmas, halte bus Balai Kota Sisi Selatan, Museum Prasasti, Gedung Dinas Teknis Jati Baru, dan Gedung Dinas Teknis Abdul Muis.
Pemprov DKI Jakarta menggandeng PT Gowes Indonesia dan ITDP untuk menyelenggarakan program layanan penyediaan sepeda ini.
Tidak sulit untuk menggunakan sepeda ini. Pengguna cukup menginstal aplikasi Gowes yang bisa didapat di App Store dan Google Play.
Setelah berhasil login, segera top up saldo gowes pada aplikasi untuk dapat membuka gembok sepeda di zona parkir.
Cara membuka gembok adalah cukup pindai barcode yang ada di telepon genggam dengan barcode yang ada di sepeda.
Setelah selesai menggunakan, pengguna wajib mengunci kembali sepeda secara manual, lalu scan barcode yang disediakan di sudut zona parkir sepeda.
Penggunaan sepeda ini sendiri mematok tarif sebesar Rp3.000 per 15 menit dan berlaku kelipatan berikutnya.
Bike sharing ini mendapat tanggapan positif dari warga yang tak memiliki sepeda.
Terlebih akhir-akhir ini harga sepeda di pasaran melonjak dan susah ditemukan.
Selama 2 hari uji coba, keberadaan bike sharing ini diminati oleh warga.
Dampaknya positif ya, terkhususnya untuk bagi orang-orang yang belum memiliki sepeda seperti itu.
Karena kan untuk saat ini untuk mendapatkan sepeda pun susah gitu ya untuk pembeliannya.
Jadi dengan adanya fasilitas seperti ini membantu customer yang tidak memiliki sepeda.
Untuk di HI ini ada 9 titik, 6 di indoor dan tiganya itu di dalam gedung.
Di hari kedua ini minatnya cukup bagus.
Dari mungkin saya cek tadi itu perkiraan 130 unit udah keluar 30 unit.
Penyediaan sepeda di tempat umum ini dibuka mulai pukul 6 pagi hingga pukul 6 sore.
Sejumlah operator disiagakan di 9 titik tempat penyediaan sepeda untuk membantu pengguna yang menemui kesulitan.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.